Cara unik dilakukan pemerintah Kota Solo.
Demi menyelamatkan keberadaan Taman Satwa Taru Jurug atau TSTJ.
Bekerja sama dengan berbagai pihak.
Tiket masuk Taman Satwa dijual dengan cara presale.
Untuk digunakan setelah pandemi berakhir nanti.
Inilah ide yang diajukan Komisaris Meta FM.
Dan disetujui oleh Wali Kota Solo, FX Hadi Rudyatmo.
Hal ini berawal dari adanya keprihatinan warga kota Solo.
Terhadap kondisi Taman Satwa Taru.
Iya, jadi betul.
Jadi dengan membeli tiket ini, satu niatnya memang berdonasi.
Bahkan ada beberapa teman kemarin yang hanya berdonasi.
Ada yang menitipkan tiketnya untuk diberikan kepada misalnya panti asuhan.
Yang pasti sambutan dari masyarakat sangat luar biasa.
Hadi menyambut baik penjualan tiket presale ini.
Menurutnya, terjadinya pandemi membuat TSTJ harus ditutup.
Sehingga tidak ada pemasukan.
Karena dengan adanya pandemik virus corona ini.
Sampai dengan selesainya pandemi virus corona ini bisa dibuka kembali.
Sehingga dengan adanya penutupan tentunya akan mengurangi pendapatan.
Tidak ada pendapatan sama sekali. Dan
Hadi menyambut baik penjualan tiket presale ini.
Menurut dia, terjadinya pandemi membuat TSTJ harus ditutup sehingga tidak ada pemasukan.
Penjualan tiket ini pun bisa dipertanggungjawabkan secara administrasi.
Sejak pagi, studio Meta FM didatangi puluhan warga.
Salah satunya Kusuma Ardiati, warga Bandung yang mudik ke Solo yang ikut membeli tiket.
Kita nggak tega ngelihat kalau hewan-hewannya itu.
Kan juga butuh makan.
Nanti kalau nggak ada yang donasi kan kasihan mati semua.
Meskipun belum diketahui kapan tiket akan digunakan.
Setidaknya Ardiati merasa lega bisa membantu pengelolaan TSTJ.
Pandemi COVID-19 juga berimbas pada hewan koleksi Taman Satwa Jurug Solo, Jawa Tengah.
Yang tutup sejak 16 Maret lalu.
Bagus, Solo, Jawa Tengah.